Sekali lagi hormat Pak Mahfud, Anda punya integritas yang hebat.
Sudah dilengkapi surat keterangan kesehatan hewan kurban atau SKKH.
Seharusnya dari pusat ke daerah masing-masing.
Akan ditaati karena dia berkuasa, tidak karena keyakinan lagi.
Apakah KLB, apakah sikap dengan Pak Muldoko hadir menjadi ketua?
Karena dari peta ini terlihat terstruktur dia. Beda dengan yang sebelahnya gitu.
Ya gue dari awal bilang, ya udah.
Presiden juga mengapresiasi perekonomian nasional yang baik.
Tapi di situlah menjadi titik apa ya, penambah ya.
Pertunjukan Faruna tidak saja sebagai hiburan pertunjukan underwater.
Gue nih latihan jam 7 pagi.
Menurutnya, perkawinan anak sejak dulu memang sudah ada karena alasan adat istiadat atau budaya.
Dan seolah-olah mungkin aliran oksigen itu nggak nyampe ke kaki dan tangan.
Di workshop produksi tempenya di Jalan Kupang Gunung Tembusan 2 Surabaya, Jawa Timur ini.
Soal harga bisa disesuaikan karena banyaknya pilihan.
Sudah bisa, Pak. Jadi apa pun cuaca, untuk kendala air kita sudah lancar.
Ya, kebanyakan kalau untuk makanan Indonesia di Belanda itu memang fusion ya.
Bang Oki, ini banyak yang nanya.
Nah, kalau kemudian misalkan arah pasarnya hanya Indonesia.
Ya, jadi nanti para pegawai di ibu kota baru.
Dari Projo mengingatkan tidak, Pak, di luar posisi Anda sebagai Wamen?
It was on the Sunday night after we had sent the additional 2 weeks' rent to that account.
Pertama, apakah Israel akan hadir atau tidak?
Kemudian saya juga ikut sebuah expo di mana kalau di Korea Selatan sendiri.
To the people's heart in terms of commodities.
Kalau presiden sedang menjabat misalnya, butuh mereka, entah itu diskusi.
Sekitar 180 ribu orang mengakses skema cuti berbayar setiap tahunnya, dan 99% di antaranya adalah perempuan.
Ini yang perlu dikembangkan di Indonesia.